Putri Candrawati menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Jaksa penuntut umum meminta majelis hakim menjatuhkan hukuman pidana 8 tahun penjara.
Kepada istri Ferdy Sambo dalam kasus pembunuhan berencana ajudannya Brigadir Yosua Hutabarat.
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan kuasa hukum Putri Candrawati, Febri Diansyah.
Selamat sore, Mas Febri.
Selamat sore Nana, selamat sore semua.
Dan kuasa hukum keluarga Yosua Martin Lukas Simanjuntak, selamat sore Bang Martin.
Selamat sore Mbak Rifana.
Serta pakar hukum pidana Untar, Heri Firmansyah. Selamat sore, Mas Heri.
Selamat sore, Mbak.
Oke, saya mau ke Bang Febri terlebih dahulu.
Bang Febri, bagaimana kemudian kuasa hukum merespon tuntutan jaksa?
Yang meminta majelis hakim menjatuhkan pidana 8 tahun penjara pada Putri Candrawati.
Ya, pertama tentu kami harus hargai.
Kita harus hargai tugas yang sudah dilakukan oleh jaksa penuntut umum.
Meskipun memang dari tuntutan yang kami simak tadi.
Dan rangkaian fakta persidangan yang kita simak bersama-sama.
Begitu banyak catatan yang menurut kami itu adalah sebuah persoalan.
Dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Kami mencatat, mengidentifikasi setidaknya ya dalam waktu yang terbatas ini.
Setelah pembacaan tuntutan, setidaknya ada 15 tuduhan terhadap Bu Putri Candrawathi.
Yang didasarkan pada asumsi atau bahkan bisa disebut sebagiannya adalah karangan.
Karena memang tidak pernah muncul dalam fakta persidangan.
Ia hanya muncul dan kemudian disebut seolah olah terjadi.
Atau dalam bahasa lain disebut petunjuk.
Atau dalam bahasa lain, mengisyaratkan sesuatu terjadi.
Tapi yang jadi masalah adalah poin poin tersebut kemudian digunakan.
Untuk membuktikan seolah-olah perencanaan pembunuhan itu terbukti.
Yang sangat kami sayangkan sebenarnya.
Kami jaksa penuntut umum ataupun sebagai penasehat hukum.
Apalagi majelis hakim.
Yang kita lihat itu ada bukti yang muncul di persidangan.
Tuntutan tadi dikatakan bahwa Putri seolah olah memerintahkan untuk mengamankan senjata.
Padahal tidak ada satupun.
Bukti yang menunjukkan ada perintah atau permintaan Putri pada Ricky untuk mengamankan senjata.
Larangan dari mana hal itu?
Tapi kenapa itu digunakan untuk membuktikan seolah olah ada perencanaan?
Nah, ini memang yang jadi persoalan.
Jadi menurut kuasa hukum dari Putri Candrawati ada 15 poin di tuntutan jaksa.
Yang berdasarkan pada asumsi dan karangan tanpa bukti valid ya.
Saya mau ke Bang Martin.
Sebagai kuasa hukum dari keluarga Yosua.
Menurut keluarga adil tidak ini tuntutan jaksa menjatuhkan
Meminta majelis hakim menjatuhkan pidana 8 tahun kepada Putri Candrawati?
Terima kasih Mbak Rifana.
Yang pertama ya, mengenai tuntutan atas perbuatan.
Saya pikir apa yang dituntut oleh jaksa penuntut umum.
Bahwa terdakwa Putri Candrawati ya terbukti sah dan meyakinkan.
Secara bersama-sama melakukan perencanaan pembunuhan.
Dengan sengaja kepada anak dari klien kami.
Itu sebenarnya uraian peristiwanya sangat jelas ya.
Dan didasarkan dengan bukti-bukti yang sahih ya.
Dan dengan minimal dua alat bukti.
Jadi kalau ada yang mengatakan bahwa tidak berdasar.
Asumsi, karangan belaka, ini saya pikir tuduhan serius.
Dan seharusnya jaksa ini tergerak hatinya ya untuk melakukan pembelaan.
Bahwa pekerjaan mereka itu bukan pekerjaan yang main-main.
Nah, mengenai hal tersebut kami sepakat.
Namun ada beberapa hal ya, khususnya terhadap tuntutan pidana ya.
Ataupun tuntutan hukuman terhadap Putri Candrawati.
Yang menurut kami ya, yang hanya 8 tahun penjara ini.
Ini sangat tidak mencerminkan rasa keadilan bagi keluarga korban.
Di dalam hal yang memberatkan ya, di situ disampaikan bahwa Putri ini berbelit-belit.
Putri ini menimbulkan kegaduhan.
Dan juga akibat apa yang disampaikan oleh Putri Candrawati kepada Verdi Sambo yang diduga bohong ya.
Dan sudah ditegaskan oleh jaksa penuntut umum bahwa tidak ada pemerkosaan.
Maka ini menurut saya hal yang sangat serius dan hal yang sangat menjadi pemicu.
Oleh karena itu, keluarga merasa bahwa tuntutan tersebut tidak mewakili.
Rasa keadilan keluarga maupun para simpatisan dan juga orang-orang yang peduli akan tegaknya hukum.
Yang ada di Indonesia. Demikian, terima kasih.
Oke, kalau dari sisi kuasa hukumnya Putri Candrawati mengatakan bahwa.
Poin-poin tuntutan jaksa penuntut umum ini asumsi ataupun asumtif dan tanpa bukti yang valid.
Di sisi lain, menurut kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua, tuntutan jaksa penuntut umum ini
Tidak mencerminkan rasa keadilan bagi keluarganya Yosua yang ditinggalkan.
Pak Heri, saya ingin tanya, secara objektif bagaimana kemudian Anda menilai materi tuntutan kepada Putri Candrawati ini?
Ya, gini ya Mbak ya, bahwa dalam hal ini kan yang perlu kita tegaskan.
Jaksa tetap pada keyakinannya di dakwaan dan juga ini dibuktikan di surat tuntutan.
Bahwa semua terdakwa itu punya peran kesalahan sehingga perlu dipertanggungjawabkan secara pidana.
Dan pasalnya tidak lagi mengarah ke 338 KUHP, tapi sudah mengkerucut pada 340 KUHP.
Dan itu berlaku ke semua terdakwa, termasuk Eliezer, Sambo, Kuat Ma'ruf, dan Ricky Rizal.
Kemudian juga mengapa hal ini menjadi banyak tanda tanya?
Karena banyak bukti yang dihilangkan.
Nah, ini salah siapa? Apakah salah Eliezer? Eliezer hanya menembak saja.
Nah, ini harus juga dikaitkan peran peran yang tadi sehingga kita bisa menilainya secara fair.
Kemudian tadi dikatakan bahwa ini hanya berdasarkan asumsi misalnya.
Kalau kita bicara hukum kan presumption of innocence, presumption of guilt, itu asas praduga semua memang.
Tapi kalaupun harus dikatakan ini mendasarkan fakta, nah itu yang harus jadi pekerjaan rumah bagi masing-masing untuk membantah dan lain sebagainya.
Tapi dasarnya itu semua memang asumsi karena setiap orang yang melakukan pembelaan, baik jaksa penuntut umum untuk kepentingan korban dan juga penasihat hukum, bahkan hakim itu nggak ada di tempat kejadian perkara, Mbak, pada saat terjadinya tindak pidana tersebut.
Sehingga pakai asumsi itu dia memang dengan rangkaian peristiwa yang dia miliki.
Kemudian terkait dengan petunjuk tadi, petunjuk juga keterangan petunjuk ini masuk alat bukti yang sah bahkan, itu nggak bisa dibantah.
Di pasal 184 KUHAP ada keterangan petunjuk di sana yang dia memang tidak bisa berdiri sendiri.
Dia harus berdasarkan keterangan saksi, terdakwa, dan surat kalau saya tidak salah kan di 188 KUHP-nya bicara.
Jadi apakah petunjuk itu salah? Tunggu dulu, ya gitu ya. Karena kalau melihat dari keterangan alat bukti itu masuk dalam alat bukti yang sah.
Bagaimana membantahnya silahkan nanti dibantah di kalau kuasa hukum berarti harus di pledoi kan.
Nanti ada replik, duplik sampai pada putusan.
Dan kemudian terakhir dikatakan misalnya dia katakan dia nggak tahu apa-apa dan lain sebagainya.
Ini yang menurut saya jadi poin penting mengapa kemudian kasus ini jadi panjang kali lebar begitu kan.
Harus menghadirkan puluhan saksi ahli karena ada yang tidak melakukan keterbukaan.

Dan saya yakin dan percaya.
dan saya yakin dan percaya dalam pembukaan
Ini banyak yang sudah mengetahui masing-masing.
Baik jaksa penuntut umum maupun penasihat hukum. Tinggal bagaimana menyatakan itu dengan sebaik-baiknya.
Kita menghormati semua profesi, ya baik penasihat hukum dan juga dalam melakukan tugasnya.
Karena saya juga selain dosen, saya juga lawyer.
Mengerti bagaimana melakukan pembelaan, tapi setidak-tidaknya kita menyampaikan hal yang tepat juga.
Oke, tapi Pak Heri, kalau misalnya dilihat.
Secara keseluruhan berarti memang.
Jaksa penuntut umum ini yakin betul.
Ya, bahwa Putri Candrawati.
Turut serta dalam perencanaan.
Pembunuhan terhadap Yosua ya?
Kita menjawabnya dengan rangkaian peristiwa.
Yang dibacakan di surat tuntutan ya.
Karena kita bicara secara keyakinan ya.
Orang boleh punya keyakinan.
Berbeda-beda. Saya mendasarkan.
Pada keyakinan dari surat tuntutan saja.
Dan apa yang disampaikan jaksa.
Itu menurut saya semua sudah clean and clear.
Dari peristiwa per peristiwa.
Bahkan kalau di sidang.
Sebelumnya kita baca juga ada.
Di Magelang. Ya, dan itu juga.
Di fakta persidangan kan selalu dipertanyakan.
Tugas Anda itu sebenarnya Magelang.
Atau di Duren 3 atau.
Di Saguling, kemudian Anda ngapain aja?
Ini kan baru terjawab.
Proses pembuktian selesai semua, mengapa?
Pertanyaan itu muncul gitu.
Saya mau ke Bang Febri lagi.
Bang Febri, dalam poin tuntutan.
Jaksa tadi disebut bahwa tuduhan pemerkosaan.
Yang dilakukan Yosua kepada klien Anda.
Putri Candrawati tidak cukup alat bukti.
Karena tidak ada saksi mata yang melihat peristiwa itu.
Ini bagaimana kemudian kuasa hukum
Menanggapinya karena selama ini sepanjang.
Anda dan juga kuasa hukum.
Serta klien Anda berusaha sekali membuktikan bahwa.
Memang ada pemerkosaan ataupun pelecehan seksual.
Pertama yang kami buktikan itu adalah.
Seluruh rangkaian peristiwa.
Kami berharap kita.
Yang lengkap, jadi tidak sepenggal-penggal.
Karena kita tahu di dakwaan.
Ada penggalan-penggalan atau fakta-fakta.
Yang dihilangkan. Itu poin pertama.
Kalau ada pihak-pihak yang berpendapat.
Bahwa misalnya pemerkosaan.
Atau kekerasan seksual itu.
Pihak lain yang melihat.
Hal itu adalah kekeliruan yang paling
Mendasar karena justru.
Kalau kita ingat di tahun 2020.
Ada undang-undang tentang
Tindak pidana kekerasan seksual.
Undang-undang tersebut justru
Muncul karena ada persoalan.
Dalam pembuktian kekerasan seksual.
Bersifat private, terjadi di ruang-ruang.
Private, terjadi di tempat-tempat.
Ada terobosan hukum acara.
Yang berlaku khusus sebenarnya.
Kalau kita diskusi.
Tentang atau bicara tentang.
Kekerasan seksual. Misalnya.
Kalau tidak ada visum, maka ada.
Bukti lain yang bisa digunakan.
Apa bukti lain yang bisa digunakan?
Hasil pemeriksaan psikologi forensik.
Dan kalau kita mengacu pada KUHAP,
Ada 5 alat bukti sebenarnya. Nah,
Kami sudah mengidentifikasi dari fakta sidang.
Justru ada 4 alat bukti.
Yang mengkonfirmasi adanya dugaan kekerasan seksual.
Yang terjadi di Magelang tanggal 7.
Mulai dari keterangan Bu Putri tentu saja.
Kemudian psikolog forensik sebagai ahli yang dihadirkan jaksa.
Pada saat itu menyampaikan bahwa keterangan yang disampaikan.
Oleh Bu Putri itu layak dipercaya.
Dan memenuhi standar 7 keterangan yang kredibel.
Itu ahli psikolog yang mengatakan.
Dan bukan satu orang, nak.
Ada 12 orang dalam tim tersebut yang diminta oleh penyidik pada saat itu.
Mulai dari Polda sampai dengan Mabes Polri.
Untuk melakukan assessment terhadap semua tersangka.
Dan beberapa orang saksi.
Kemudian ada bukti surat.
Itu diakui di hukum acara pidana kita.
Hasil pemeriksaan psikologi forensik.
Kemudian ada bukti saksi-saksi yang melihat pasca kejadian.
Yaitu Susi dan Kuat yang melihat Bu Putri dalam keadaan setengah pingsan.
Atau lemas di luar kamar setelah peristiwa kekerasan seksual itu terjadi.
Kemudian ada keterangan Richard Eliezer yang mengatakan.
Bahwa ia ditelepon oleh Bu Putri.
Bu Putri saat itu dalam keadaan menangis.
Kemudian ada beberapa keterangan di awal pemeriksaan.
Yang mengatakan bahwa memang ada kejadian di Magelang tersebut.
Bagaimana mungkin jaksa penuntut umum mengambil sebagian keterangan ahli yang menguntungkan?
Dari satu orang ahli yang dihadirkan.
Tapi membuang sebagian besar yang justru sangat kontekstual.
Dengan pembuktian adanya dugaan kekerasan seksual di Magelang.
Nah, itu tentu akan.
Nanti akan kami tuangkan secara lebih lengkap dalam nota pembelaan.
Nanti kami menghargai saja ada perbedaan cara pandang dari jaksa dan kuasa hukum.
Karena memang begitulah proses hukum kita bekerja.
Nanti hakim yang akan menilai dan ada tiga tingkat pemeriksaan sebenarnya di pengadilan yang bisa dilakukan.
Oke baik, itu klaim dari kuasa hukum ya, Bang Martin.
Kalau tadi dari kuasa hukumnya Putri Candrawati mengatakan.
Sebetulnya soal pelecehan seksual sudah ada 4 alat bukti yang membuktikan.
Pelecehan seksual ataupun pemerkosaan yang dilakukan oleh almarhum Yosua kepada Putri Candrawati.
Tapi di sisi lain dalam surat tuntutan jaksa disebutkan bahwa tidak ada pelecehan seksual.
Tapi yang ada adalah perselingkuhan yang dilakukan oleh almarhum Yosua dengan Putri Candrawati.
Kuasa hukum keluarga bagaimana menanggapinya ini?
Jadi gini ya, rekan Febri ya.
Kalau baca undang-undang TPKS itu tolong baca sampai habis.
Apabila ada peristiwa kekerasan seksual.
Korban atau pendampingnya wajib segera melaporkan kepada kepolisian.
Sudah dilakukan belum?
Karena laporannya sudah di SP3 tapi tidak dilaporkan lagi.
Berarti undang-undang TPKS itu tidak berlaku untuk klien Anda.
Klien Anda duduk di kursi pesakitan sebagai terdakwa.
Jadi mainkanlah kitab undang-undang hukum acara pidana itu.
Nah, lalu yang kedua.
Rekan Febri ini mengatakan misalkan tidak ada visum ya.
Misalkan, enak sekali ngomongnya misalkan.
Apa penilaian dari ahli kriminolog Bapak Muhammad Mustafa?
Verdi Sambo dan Putri itu memiliki kesempatan yang seluas-luasnya.
Dan fasilitas dan juga privilege yang selebar-lebarnya untuk melakukan visum.
Kenapa tidak dilakukan visum?
Karena memang peristiwanya tidak ada, rekan Febri.
Sehingga kalau di visum apa yang mau dilihat?
Ya, gitu ya.
Lalu kekerasan seksual itu delik material, rekan Febri.
Harus ada dampaknya terhadap sesuatu objek.
Ataupun kalau dalam hal ini dibilang diperkosa.
Maka ada luka di dalam alat kelaminnya. Ya.
Lalu tadi yang mengenai alat bukti segala macam.
Reketek lah rekan Febri.
Nggak ada itu cuma asumsi Anda.
Kalau Anda bilang karangan dan asumsi.
Dakwaan dan tuntutan jaksa.
Menurut saya konsep pembelaan Anda itu yang asumsi dan karangan.
Oke, tapi Bang Martin. Hati-hati rekan Febri.
Kami hanya tinggal menunggu mandat ya dari.
Dari pemberi kuasa kami.
Kalau mereka merasa bahwa hal ini perlu dipertanggungjawabkan secara hukum.
Kami tidak akan segan-segan untuk menempuh jalur hukum terhadap tuduhan-tuduhan yang serius ini.
Di sisi lain memang kuasa hukumnya Putri Candrawati mengatakan bahwa.
Ada empat alat bukti soal pelecehan seksual.
Tapi dalam kesimpulannya, dalam poin tuntutannya.
Jaksa ini melihat bahwa bukan pelecehan seksual tapi perselingkuhan.
Berarti memang ada.
Ada tambahan sedikit, Nana.
Oh, entar dulu, kasih yang lain dulu. Jangan.
jangan kebiasaan begitu
Mungkin saya bisa tambahkan sedikit.
Kalau kita ingat. Enggak, tolong kita.
Sebentar.
Desi Rasamala ya.
Bapak-bapak, satu-satu, oke.
Nanti saya beri kesempatan ke Bang Febri.
Saya teruskan dulu ke Bang Martin.
Bang Martin, tapi ada tindakan perselingkuhan kalau menurut jaksa penuntut umum.
Ini menurut poin jaksa penuntut umum ya.
Bukan pelecehan seksual tapi perselingkuhan antara almarhum Yosua dengan Ibu Putri Candrawati.
Itu diakui oleh keluarga.
Kan gini.
Ini kan akhirnya siapa yang menabur angin dia menuai badai ya.
Siapa yang mendalilkan ini?
Ada pemerkosaan, ada kekerasan seksual.
Sehingga akhirnya jaksa itu membuat kesimpulan yang merugikan kedua-duanya.
Baik terdakwa maupun korban.
Dengan membuat hasil poligraf segala macam.
Kalau keluarga Mbak Rifana, mohon maaf ya, kami menolak.
Ya, karena kami tahu Joshua itu moralitasnya seperti apa.
Dan Joshua mempunyai calon istri yang lebih cantik daripada Bu Putri dan jauh lebih muda.
Oke, itu poin dari kuasa hukum keluarga.
Silakan Bang Febri menanggapi.
Tadi yang soal Komnas HAM apa?
Jadi rangkaian peristiwa di proses persidangan ini kan memang tidak bisa dipisahkan dari peristiwa sebelumnya ya.
Di proses penyidikan.
Kita ingat betul dan masih ada catatannya sebenarnya di website Komnas HAM.
Siaran pers hasil pemeriksaan atau hasil investigasi Komnas HAM.
Di sana disebutkan.
Bukan hanya ada dugaan.
Kalau bahasa saya tadi ya, dugaan kekerasan seksual.
Komnas HAM menulisnya seperti apa?
Dugaan kuat terjadinya kekerasan seksual.
Nah, kalau kita bicara soal dugaan kuat, artinya tentu itu tidak lahir hanya dari asumsi atau karangan karangan saja.
Nah, Komnas HAM juga sudah menjelaskan apa-apa saja bukti yang mereka dapatkan dan mereka sampaikan kepada pihak.
jadi kalau dikatakan tentang kekerasan seksual
Jadi kalau dikatakan tentang kekerasan seksual.
Ini sebagai apa istilahnya tadi.
Imajinasi atau yang lain-lain.
Justru sebagai praktisi hukum kami mengajak untuk melihat kembali bukti bukti yang muncul di proses persidangan.
Kalaupun undang undang TPKS tidak digunakan.
Paradigma berpikir di 5 alat bukti di Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana sebenarnya bisa diterapkan di sini.
Karena justru ahli dari jaksalah yang mengkonfirmasi dan mengatakan bahwa keterangan Bu Putri Candrawati itu layak dipercaya.
Jadi bukan kami yang mengatakan itu, bukan ahli yang kami ajukan yang mengatakan itu.
Ahli yang diajukan oleh jaksa.
Nah, yang jadi aneh adalah jaksa di tuntutan mengambil sebagian, tapi sebagian lain tidak diambil. Itu satu.
Soal kekerasan seksual kami paham.
Ini kasusnya adalah kasus dugaan pembunuhan.
Tapi kalau kita bicara tentang pentingnya melihat motif.
Pentingnya membuktikan unsur dengan sengaja yang di bawahnya ada turunan motif menurut para ahli.
Maka tentu harus dilihat.
Nggak masuk akal kalau ada orang tiba tiba emosi tanpa alasan yang jelas.
Itu yang menurut kami jadi catatan dari tuntutan jaksa tadi salah satunya.
Oke, tambahkan sedikit Bang Martin. Saya mau ke Pak Heri setelah ini untuk menganalisa.
Sebentar, sebentar, sedikit sedikit.
lima belas detik aja untuk membantainya
Selama ini kan rekan Febri dan kawan-kawan selalu mengandalkan ahli Apsifor 12 orang.
Yang maju cuma satu ya berarti satu keahlian rekan Febri.
Nah, yang kedua, Bu Reni ini sudah menjadi ahli Bu PC semenjak Bu PC melaporkan peristiwa pidana yang sudah di SP3 di Polres Jakarta Selatan.
Nah, apakah kita bisa mempercayai subjektivitas yang bersangkutan?
Kalau saya sih enggak.
Nah, akhirnya apabila jaksa tidak mempertimbangkan keahlian.
Ataupun pendapat ahli Bu Reni yang dianggap tidak benar.
Ya itu hak mereka, orang mereka yang menghadirkan kok.
Memang harus ditelan semua.
Nah, saya pun juga yakin ya.
Ya, hakim pun tidak akan percaya ada kekerasan seksual dalam perkara ini. Ya.
Demikian, terima kasih.
Oke, itu klaim masing-masing pihak.
Baik dari keluarga almarhum dan juga kuasa hukum Putri Candrawati. Pak Heri.
Kalau melihat ya tadi pembacaan surat tuntutan memang tidak disebutkan bahwa ada motif perselingkuhan.
Tapi di surat tuntutan Kuat Maruf.
Dan juga Ricky Rizal itu disebutkan bahwa ada motif perselingkuhan di situ.
Antara Putri Candrawati dengan almarhum Yosua yang ditolak oleh keluarga almarhum.
Dan ditolak juga oleh kuasa hukum Putri Candrawati karena menganggap itu adanya pelecehan seksual ataupun pemerkosaan.
Anda melihatnya bagaimana ini? Kenapa kemudian JPU bisa menyimpulkan sampai ke situ soal perselingkuhan, Pak Heri?
Sebelumnya saya ingin bicara begini Mbak, bahwa motif ini ketika ada yang membunyikan.
Berarti punya kepentingan kan?
Nah, sekarang mari kita pahami bersama motif ini. Kalau kita lihat di 340 KUHP ada istilahnya bestandel delik gitu ya.
Dan dalam konteks ini ya jaksa penuntut umum menurut saya yang saya pelajari, yang saya pahami.
Dalam hukum pidana tidak punya kewajiban membuktikan itu. Kita bicara kewajiban ya.
Tapi dalam konteks yang lain, ini pasti dipakai untuk meringankan.
Nah, siapa yang punya kepentingan meringankan ini?
Tentulah yang membela kepentingan terdakwa. Siapa itu? Ya pasti klien.
Karena kalau kepentingan korban pastilah duduknya di samping jaksa penuntut umum kan begitu. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, terkait dengan bukti, saya pun tidak mau masuk ke daerah ya privat tadi ya.
Mau apa pun yang dikatakan dari awal sampai akhir berbeda-beda sampai ke surat tuntutan tadi.
Tapi persoalan begini, kalaulah tadi untuk melakukan bukti katakanlah berat untuk visum misalnya ini ya.
Mengapa ketika ada proses dihentikannya perkara, ya karena ada laporan yang harusnya itu membela kepentingan dari seseorang.
Kita nggak bicara hanya kasus ini. Kenapa nggak dicoba untuk bukan ke proses yang lain?
Dalam sistem peradilan pidana kita, Kitab Undang Hukum Acara Pidana Undang-Undang 8.
Tepatnya di pasal 77 sampai 83 KUHAP itu mengatur terkait pra peradilan.
Salah satunya adalah sah tidak penangkapan, penahanan, penghentian penyidikan dan penuntutan.
Nah, menurut saya itu poinnya. Sehingga kalau memang ini digiring dari awal pembelaan, itu boleh saja, sah saja.
Saya nggak masuk ke ranah privat di antara keduanya.
Tapi yang ingin kita katakan adalah mengapa kemarin miss di situ, tidak dilakukan itu.
Sehingga bunyinya dari awal konsisten ini kalau itu dilakukan dari proses peradilan ya.
Sehingga kita bisa menilai memang dari awal ada persoalan yang tidak dikatakanlah tidak bisa diterima oleh kepentingan hukum terdakwa.
Bahwa itu merugikan dia, seharusnya itu bisa jadi buktinya dia kan di pengadilan kan.
Dan ini saya rasa bisa jadi lebih mudah untuk kita menilai apakah memang benar dari awal ini yang salah yang menghentikan penyidikannya.
Atau ada yang salah dalam proses pelaporannya. Kira-kira begitu sih, Mbak.
Oke, oke. Terakhir karena waktu kita tidak banyak ya, Bang Febri.
Strateginya kuasa hukum bagaimana ini dalam penyusunan pledoi ataupun nota pembelaan?
Sebelum terakhir ke rekan Febri, saya tambahin sedikit lagi ya. Ini bukti mutlak yang Ini waktu kita udah nggak.
Silakan. Tadi kita.
Sedikit, 5 detik. Ferdy Sambo pun mengatakan ya kejadian di Magelang itu halusinasi.
Berdasarkan BAP dari satu orang saksi dari Divpropam.
Jadi kita simpulkan sendiri aja lah ya. Terima kasih. Silakan rekan Febri.
Oke, Bang Febri silakan.
Ya, tidak ada strategi khusus ya yang kami lakukan karena ini kan sudah tuntutan.
Yang kami identifikasi.
Adalah satu persatu bagian dari tuntutan jaksa tersebut.
Kami meyakini seharusnya bahkan Bu Putri tidak duduk di kursi terdakwa.
Karena memang perbuatan-perbuatan, kami semakin yakin setelah tuntutan dibacakan.
Karena memang perbuatan-perbuatan yang dituduhkan oleh jaksa penuntut umum tersebut.
Setidaknya yang kami identifikasi tadi itu 16 poin, 15 poin itu didasarkan pada asumsi dan karangan yang memang tidak didasarkan pada bukti-bukti.
Kita bisa melihat poin poin tersebut secara terang benderang.
Tadi saya baru kasih contoh satu.
Dan juga ada beberapa tuduhan tuduhan itu hanya didasarkan pada satu alat bukti, satu keterangan saksi yang berdiri sendiri, tidak berkesesuaian dengan bukti bukti yang lain.
Nah, oleh karena itu kami berharap tuntutan JPU kan sudah dibacakan. Kita hargai tuntutan JPU tersebut.
Meskipun tuntutan JPU itu tidak pasti benar ya, belum tentu benar.
Karena itulah ada proses menjawab nota pembelaan.
Dari jawab menjawab inilah nantinya majelis hakim akan menilai apa penilaian majelis hakim, itu domain dari majelis hakim.
Tapi kami akan berupaya semaksimal mungkin untuk melihat satu persatu dan tetap objektif berdasarkan bukti yang ada di proses persidangan.
Dan kami cukup yakin kalau kita mengikuti fakta di persidangan.
Dan mengujinya berdasarkan rule aturan hukum yang berlaku, harusnya bahkan Bu Putri tidak duduk di kursi terdakwa.
Tertarik nanti, kira-kira foto apa lagi yang bakal dijadikan barang bukti sama rekan kita ini nanti?
Oke, Bang Martin, terakhir kita tetap kembali ke konteks perkara ya. Harapannya dari kuasa hukum keluarga Yosua.
Ujung kasus ini nanti setelah ini kan ada pledoi, kemudian replik duplik, dan terakhir adalah vonis majelis hakim.
Keluarga ya, karena saya di sini mewakili keluarga.
Walaupun tuntutan jaksa penuntut umum dalam hal ini meyakini ya, terbukti sah dan meyakinkan secara bersama-sama ya.
Pasal 340 yaitu pembunuhan berencana, namun tuntutan hukumannya ini sangat ringan dan tidak mewakili rasa keadilan bagi keluarga korban.
Oleh karena itu saya yakin ini tidak bisa ditarik lagi, maka kami sepenuhnya berharap terhadap benteng terakhir peradilan dalam perkara ini.
Yaitu majelis hakim untuk berani memvonis ultra petita di atas ataupun di luar dari tuntutan jaksa ya.
Demikian, terima kasih.
Oke, itu harapan dari keluarga almarhum ya, dari kuasa hukum keluarga almarhum.
Pak Heri, apakah kemudian majelis hakim bisa mempertimbangkan keputusan ultra petita di atas tuntutan jaksa ini?
Atau memang sudah pertimbangannya akan melihat tuntutan jaksa, Pak Heri? Singkat saja, waktu kita tidak banyak.
Bahwa hakim itu punya independensi, punya kemandirian ya. Kita bisa lihat itu di Undang-Undang 48 tahun 2009.
Maka hakim itu punya keleluasaan apakah dia setuju atau tidak setuju terhadap tuntutan, apakah dia lebih dari tuntutan atau sama atau di bawah tuntutan.
Itu ruang terbuka untuk melakukan itu.
Karena sekali lagi yang dikejar adalah kebenaran material, keadilan substantif, bukan hanya bagi satu orang.
Tapi tadi karena sudah dibawa keadilan bagi semua tadi ya, justice for all ini.
Oke, terakhir sekali Pak Heri, saya ingin tanya apakah kemudian informasi, pengaruh opini publik akan mempengaruhi keputusan hakim nanti dalam menjatuhkan vonis?
Ya, hakim sebagai manusia mungkin saja dia mendengarkan ya, mendengarkan suara suara dari luar tadi.
Tapi tentunya yang kita berharap itu adalah naungan keadilan yang objektif ya. Yang
Bukan karena tekanan publik. Itu yang kita harapkan sehingga nanti jangan nanti diganggu gugat lagi keputusannya.
Tapi apakah publik tidak boleh bersuara? Boleh saja bersuara, itu hak konstitusional dilindungi oleh undang-undang, itu yang pertama.
Yang kedua, jangan-jangan suara publik ini juga mewakili suara akar rumput dari kebenaran dan keadilan itu sendiri.
Tinggal diuji saja, tinggal keyakinan dari.
Kalau boleh saya tambahkan sedikit.
Memang sangat mewakili suara publik saat ini memang Vox Populi, Vox Dei ya.
Suara rakyat adalah suara Tuhan.
Dan ini sangat mewakili rasa keadilan yang seharusnya dibebankan dan dituntut secara maksimal kepada para pelaku kejahatan, para pelaku obstruction of justice, dan juga yang sudah membuat kegaduhan di tengah-tengah masyarakat.
Baik, baik.
Bang Febri, saya kasih kesempatan sedikit saja. Waktu kita sudah habis.
Ya, saya pikir kita semua setuju ya, pelaku harus dihukum karena sudah ada yang meninggal dunia di sini. Pelaku harus dihukum seadil-adilnya. Kita semua setuju dengan itu.
Tapi orang yang tidak melakukan tidak adil juga kalau ia harus dihukum hanya karena tekanan dan persepsi yang belum tentu benar.
Harapan kami ada di putusan Bu Putri ini, Bu Putri bisa menghirup udara bebas dan berkumpul kembali bersama keluarga karena Bu Putri bukan pelaku bersama-sama, dan justru adalah korban dari dugaan kekerasan seksual dalam rangkaian perkara.
Oke, kita tunggu nanti. Ngeri juga ya kalau udah.

Bagaimana objektivitas majelis hakim dalam memutus perkara ini, dalam menjatuhkan vonis terhadap Putri Candrawathi dan juga terdakwa lainnya.
Sekali lagi semoga keputusan dari majelis hakim memberikan keadilan bagi semua seperti tadi disampaikan oleh Pak Heri.
Terima kasih sekali narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada kuasa hukum Putri Candrawati, Febri Diansyah.
Kemudian kuasa hukum dari keluarga almarhum Yosua Huta Barat, Martin Lukas Simanjuntak.
Dan terakhir pakar hukum pidana dari Untar, Mas Heri Firmansyah.
Sehat selalu Mas Heri, Bang Febri dan juga Bang Martin.
Terima kasih Nana, Bang Martin, Mas Heri.
Yuk, makasih rekan Febri, Bang Heri.